Wah, kayaknya istri bapak bakal jadi selebritis ngetop nih.
Gambar iklannya aja ada di mana-mana.
Ini model cowoknya sudah berumur, tapi masih tetap maco juga ya.
Bapak jangan mau kalah dong, Pak. Bapak juga bisa kok jadi bintang iklan.
Nah iya, Bapak juga gak kalah keren kok dari pasangan istri Bapak itu.
Ih, Bebek, kamu tuh habis dari mana sih?
Kamu mau tahu aja, Bebep. Kepo. Ini kan urusan kaum Adam.
Ih, gitu sekarang mainnya rahasia-rahasiaan sama aku gitu.
Bukan rahasia-rahasiaan, Bebep. Ini kan urusan kamu Adam, kamu nggak boleh tahu ya. Ayo kita duduk.
Telah terjadi sebuah kecelakaan antara motor sport dengan mobil.
Menurut saksi mata setempat, kejadian kecelakaan ini terjadi karena pengendara motor dan supir box ugal-ugalan.
Dan tidak disangka, pengendara motor sport berwarna merah ini adalah seorang perempuan yang identitasnya tidak diketahui dan sudah dibawa ke rumah sakit Medika.
Mbak, minta bilnya dong.
Jangan sini biar aku aja.
Enggak, biar aku aja hari ini.
Tapi kan.
Udahlah, Kal. Gak apa-apa, Kal. Kan lo bisa balikin duitnya si Boy.
Boy.
Lepasin gue.
Tembak!
nggak jelas udah basa
aku ketebel tebel sama uhimu
kenapa yang gadoran